Gunung Agung Bali kembali meletus pada Selasa dini hari.
Ketinggian kolom abu akibat letusan ini mencapai 2000 meter di atas puncak kawah.
Atau 5.142 meter di atas permukaan laut.
Dari rekaman kamera CCTV milik PVMBG yang dipasang di Bukit Asah, Karangasem, Bali,
Aktivitas erupsi Gunung Agung terjadi pukul 3.42 dini hari waktu Indonesia Tengah.
Erupsi terekam dalam seismograf dengan amplitudo maksimum 22 mm.
Dengan durasi sekitar 2 menit 25 detik.
Hingga saat ini status Gunung Agung masih berada pada level 3 atau status siaga.
Dengan rekomendasi masyarakat dan pendaki dilarang beraktivitas di radius 4 km dari puncak gunung.
Petugas juga mengimbau masyarakat yang bermukim dan beraktivitas di sekitar aliran sungai.
Yang berhulu di Gunung Agung untuk waspada potensi ancaman bahaya sekunder.
Berupa aliran lahar yang bisa terjadi pada musim hujan.
Pada tanggal 22 Januari 2019 telah terjadi satu kali.
Erupsi Gunung Api Agung pada pukul 3 lebih 42 WITA.
Dengan tinggi kolom abu teramati kurang lebih 2000 meter di atas puncak kawah.
Mengingat statusnya Gunung Agung sekarang berada di level 3, yaitu siaga.
Dengan KRB potensi bahayanya sejauh.
4 km dari kawah puncak, serta potensi ancaman bahayanya.
Berupa lontaran lava pijar dan juga abu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.